Juga kelalaian kualitas manajemen operasional.
Ini yang menjadi cermatan saya, Fani.
Berarti Anda melihat adanya risiko.
Kelalaian konstruksi ini harusnya bisa dicegah.
Ketika pada saat menuju ke pembuatan konstruksi bangunan tersebut.
Atau pada saat membangun.
Dan juga pasti harusnya bisa melihat bagaimana antisipasinya setelah.
Setelah proyek ini dibangun, begitu kan?
Ini memerlukan komitmen semua pihak.
Bukan hanya si penerima jasa, si pelaksana.
Kita juga yang memberikan tugas juga ini.
Harus ada komitmen.
Ini kalau tidak diperhatikan oleh kita semua.
Nah, khususnya secara khusus.
Penerima jasa saya juga mencermati ini.
Lagi-lagi ya, teman-teman saya ini mungkin saja.
Kita tahu bagaimana satu tahun anggaran ini begitu padat.
Kembali lagi terjadi.
Kemarin saya cermati yang di Matraman itu ya.
Lagi-lagi teman-teman di BUMN.
Jangan-jangan ini Fani ya, ini sudah overload mereka ini.
Jadi saya mintakanlah Menteri BUMN untuk bisa merapatkan.
Barisan teman-teman di BUMN ini.
Pikirkan benar, apa yang sedang mereka kerjakan.
Atau apa yang sudah mereka kerjakan.
Dan apa yang akan sedang dikerjakan.
Untuk ke depan juga bagaimana?
Jangan lagi terjadi seperti ini.
Saya pikir untuk proyek konstruksi.
Tidak bisa hanya satu kementerian.
Ini lintas kementerian ini.
Oke, Prof, kalau kita lihat.
Anda juga melihat bisa ada faktor juga tidak?
Dari misalnya underpass ini atau jembatan ini.
Atau terowongan ini tidak kuat menahan beban di atasnya kan.
Atau di sekitarnya ini ada jalur kereta railing.
Itu juga bisa menjadi salah satu faktor penyumbang tidak?
Misalnya karena misalnya tidak kuat menahan beban di atasnya.
Istilah tidak kuat menahan beban.
Saya harus lagi-lagi menerima data teknis.
Yang belum lengkap sampai saat ini.
Untuk kita yang profesional seharusnya sudah ngerti lah itu.
Untuk menopang beban mati, menopang beban hidup.
Pastinya sudah terpikirkan.
Tapi lagi-lagi dalam masa penyelenggaraan atau operasional.
Jangan-jangan ini juga memang overload.
Harusnya beban yang ditopang sekian mungkin saja berlebih.
Tapi lagi-lagi juga jangan salahkan cuaca juga ya.
Karena konstruksi sebenarnya sangat tidak berhubungan dengan cuaca.
Ya, itu dia, Van.
Prof, kalau tadi Anda menyebutkan ini bukan bencana tapi risiko.
Ya, Prof.
Kita belajar dari kejadian kemarin.
Begitu kejadian bukan bencana tapi risiko seperti yang Anda sebutkan.
Artinya tidak hanya di Jakarta atau daerah-daerah.
Di sekitaran Jakarta masih banyak bangunan infrastruktur.
Seperti misalnya underpass, kemudian jembatan.
Yang usianya jauh lebih tua seperti yang ada di perimeter selatan di Banten kemarin.
Nah, bagaimana pemeliharaan infrastruktur, artinya bangunan-bangunan ini.
Supaya mencegah tidak terjadinya atau terulangnya kejadian seperti kemarin.
Apakah ada pemeliharaan, pengawasan, pengujian secara berkala kah atau seperti apa?
Kalau dari sisi konstruksi.
Iya betul Fani, lagi-lagi kejadian ini di Jakarta toh.
Kita jangan lupa 34 provinsi kita, 500 lebih kabupaten kota itu harus dicermati loh.
Harus adil kita. Memang Jakarta adalah parameter konstruksi di Indonesia.
Sehingga ini menjadi magnet benchmark untuk seluruh proses konstruksi di Indonesia.
Oke, untuk proses pemeliharaan itu dalam proses.
Operasional.
Waktu mengoperasionalkan ada proses pemeliharaan, ada proses perawatan.
Nah, ini harus dicermati oleh seluruh pihak.
Khususnya pasca konstruksi, tentunya Van, ada pihak yang mengoperasionalkan ini.
Pertanyaannya siapa ini? Apakah ini masih tergantung dari pihak penerima jasa?
Karena undang-undang jasa konstruksi juga masih mengikat.
Si penerima jasa masih terikat itu 10 tahun. Kita mesti lihat ini dokumennya.
Kalau memang ini masih terikat sama mereka, si kontraktor, ini masih urusan mereka.
Oke, kemudian ini berpindahlah kepada urusan si pengelola yang bukan kontraktor.
Siapa ini? Apakah ini pihak pengelola bandara, Angkasa Pura lah itu?
Atau memang ini Pemda? Pemda yang mana, Van?
Jadi cerita ini menurut saya harus kita cermati dengan benar, Van.
Oke, jadi singkat kata.
Anda melihat banyak sekali bangunan atau infrastruktur cakap membangun tapi tidak cakap memelihara gitu ya?
Kita harus melihat, ini dia, kita sering melihat proyek-proyek yang baru saja.
Harus kita cermati proyek-proyek yang sudah jadi, yang sedang dibangun, dan yang akan dibangun ke depan.
Oke, baik. Baik, terima kasih Profesor Manlian karena waktu kita terbatas.
Sayang sekali saya harus cut pembicaraan kita malam hari ini. Terima kasih sekali lagi.
Van, sekali lagi, karena ini revolusi konstruksi ya, Van ya.
Kan pemerintah serius, semoga didengar oleh presiden ini.
Saya mintakan untuk Menteri PUPR, Menteri BUMN, dan Menteri Perhubungan juga sama-sama rapatkan barisan.
Terima kasih, Fani.
Baik, terima kasih Profesor Bonlian.
Simanjuntak sudah bergabung dengan CNN malam hari ini.
Langsung kita lihat komentar netizen terkait tembok perimeter selatan Bandara Soekarno-Hatta.
Yang ambrol kemarin pertama dari Sutopo Purwonugroho.
Tembok perimeter bagian selatan Bandara Soekarno-Hatta ambrol akibatnya mobil yang tengah melintas tertimbun.
Mengapa bangunan baru begitu mudah roboh?
Kemudian berikutnya Mahendra Data.
Selamat dan penghargaan setinggi-tingginya untuk Basarnas dan segenap jajarannya atas kerja keras.
Dan perjuangannya berikhtiar membantu penyelamatan korban ambruk longsor tembok underpass Bandara Soetta.
Menyimak proses evakuasi korban reruntuhan jalur bandara ini, kita wajib mengapresiasi kinerja Basarnas, kemudian Dwi underscore Anggia.
Bravo Basarnas yang berhasil mengevakuasi satu korban yang tertimbun longsoran di jalur perimeter selatan menuju Bandara Soetta.
Dan terakhir, Lucky Subiakto.
Semoga Khusnul Khotimah, Dianti Diah Ayu Cahyani Putri, amin. Semoga lekas pulih, Mukmainah.